Oke, dan Presiden Republik Indonesia Bapak Joko Widodo juga seperti yang kita tahu hobi dengan otomotif.
Seperti yang kita ketahui bersama bahwa